Udah.
Olivia Natania didampingi tim kuasa hukumnya.
Diperiksa penyidik Reserse Kriminal Umum Polda Metro Jaya pada Senin siang.
Putri artis Nia Daniati ini diperiksa sebagai saksi terlapor dalam kasus dugaan penipuan.
Tim kuasa hukum Olivia mengaku membawa sejumlah alat bukti untuk membantah semua tuduhan.
Minta doanya aja ya teman-teman.
Membawa bukti-bukti yang ada.
Ya, nanti kita serahkan kepada penyidikan.
Bukti-bukti transfer yang sudah dikirim kepada Ibu Agustin.
Karena Ibu Agustin juga di dalam hal ini kan dia bukan sebagai korban.
Tetapi sama pengrekrutan juga kepada.
Olivia sempat mangkir dari panggilan pemeriksaan pertama pada Senin pekan lalu.
Ia beralasan belum siap mental diperiksa polisi.
Namun kini, perempuan yang akrab dipanggil OI ini mengaku bersedia menjalani pemeriksaan.
Minta doanya aja ya teman-teman.
Saya masuk dulu.
Mudah-mudahan saya sudah siap. Terima kasih. Makasih. Oke.
Pemeriksaan, penyidik akan melakukan gelar perkara untuk memastikan ada tidaknya unsur pidana yang dilakukan oleh Olivia Nathania.
Rencanakan.
Gelar perkara untuk bisa.

Nanti kita tunggu saja.
Mudah-mudahan cepat selesai.
Melakukan, 100 kali melakukan.
Olivia Nathania dan suaminya Rafli dilaporkan oleh sejumlah orang karena diduga melakukan penipuan penerimaan calon aparatur sipil negara.
Dengan kerugian mencapai 9,7 miliar rupiah dari 225 korban.
Badru Jamal.
Jakarta.